Pengadilan Tinggi DKI Jakarta hingga hari ini belum menerima berkas perkara banding.
Dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara terkait kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Pihak Pengadilan Tinggi DKI Jakarta berharap jika syarat formal pelimpahan berkas banding tersebut bisa dipenuhi.
Agar dapat diproses sesuai ketentuan hukum yang berlaku.
Wakil Humas Pengadilan Tinggi DKI Jakarta, James Butar-Butar memastikan.
Hari ini Pengadilan Tinggi belum menerima berkas perkara banding dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Terkait kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Berdasarkan ketentuan hukum pidana, berkas banding harus diserahkan ke Pengadilan Tinggi 14 hari.
Setelah pengajuan banding dilakukan.
Menurut James, berkas banding yang dilimpahkan akan didaftarkan ke bagian pidana Pengadilan Tinggi.
Jika sudah memenuhi syarat.
Pimpinan pengadilan akan menentukan anggota majelis hakim yang akan menyidangkan perkara banding tersebut.
Tadi saya barusan dari bagian pidana.
Ke pengadilan tinggi.
Bahwa berkas perkara itu.
Sudah harus dikirim ke pengadilan tinggi.
Jadi kalau pernyataan banding kemarin pada saat putusan ya sejak itu.
Sejak putusan banding itu.
Putusan PN.
Tapi kalau misalnya.
Ditandatanganinya entah besoknya.
Jadi pernyataan banding itu.
Mulai efektif itu ketika ditandatangani.
Akte bandingnya di hadapan panitera.